Itu semua kota-kota pinggir pantai.
Akan terkonversi ataupun membantu.
Yang pastinya juga akan relevan.
Udah ada LPS, Lembaga Penjamin Simpanan.
Jahe begitu dan cabai selengkapnya. Sebetulnya yang membedakan Padang Pariaman sama Padang Panjang itu selain dari warnanya yang cenderung coklat terus agak kemerahan adalah
Hal ini disebabkan tidak adanya pesanan untuk acara seperti hajatan pernikahan atau syukuran.